Skuad Garuda Muda harus mengakui keunggulan skuad Gajah Perang yang kalah agregat 2-0.
Ini menggenapkan capaian Indonesia untuk jadi runner-up ke-6 kalinya sepanjang ajang Piala AFF.
Tapi bukan pulang dengan tangan kosong, rampungnya pagelaran di Piala AFF 2020 memunculkan beberapa penghargaan bagi Indonesia.
Seperti Pratama Arhan yang mendapatkan titel sebagai pemain muda terbaik dan Timnas Indonesia yang dinobatkan sebagai tim paling fair play.
Sementara Sintayong terus memuji anak asuhannya.
Ia menganggap Egy Maulana Fikri dan kawan-kawan punya masa depan cerah bagi Indonesia.
Lalu apa evaluasi dan pelajaran yang bisa dipetik dari ajang Piala AFF 2020 ini?
Malam ini saya akan berbincang dengan Ketua Umum PSSI Muhammad Iriawan dan pengamat sepak bola nasional Akmal Marhali.
Halo, selamat malam Pak Iwan dan juga Mas Akmal.
Waalaikumsalam.
Saya pertama ke Pak Iwan terlebih dahulu ini.
Pak Iwan, target jadi juara ini kan tidak tercapai di Piala AFF 2022.
Terima kasih, Mas Iqbal.
Kita tahu kita menargetkan juara ya. Namun.
Kita bisa jadi runner up.
Ini sebetulnya ya kita luar biasa memberikan apresiasi dan bangga ya.
Target ketua umum pasti di mana-mana maunya menjadi juara gitu.
Itu sudah pasti, sehingga menimbulkan fighting spirit yang tinggi bagi pemain.
Kita tahu bahwa sepak bola kita baru bergulir, baru 4 bulan kompetisi.
Sehingga mereka-mereka pemain-pemain timnas kan berasal dari klub.
Nggak ada atmosfer bertandingnya.
Ya, nggak ada atmosfer untuk mencoba lapangan hijau.
Hari kita istirahat, nggak ada pertandingan.
Sehingga dengan singkatnya waktu mereka untuk bertanding di klubnya.
Kemudian juga kita.
Kumpulkan di dalam TC di Turki yang hanya 2 minggu.
Karena masih dipakai juga oleh klub.
Sehingga hanya dua rata-rata dari tiap klub yang disepakati antara timnas, federasi dengan para pemilik klub.
Sisanya hanya dari Persebaya yang empat.

dan ini diakui mas iqbal oleh pemerhati sepak bola dunia bahwa kita masuk tim yang mempunyai
Sepak bola dunia bahwa kita masuk tim yang mempunyai.
Kemajuan yang pesat di Asia.
Gitu ya. Karena dia tahu gitu.
Dia tahu Indonesia baru bergulir apa namanya kompetisinya.
Dan dia tahu ini pemain-pemain muda yang sebetulnya minim pengalaman.
Tapi memang Shin Tae-yong mengambil ini karena memang jangka ke depan yaitu prosesnya.
Kita percaya kepada proses itu untuk bisa nantinya menjadi timnas yang diandalkan.
Kan kita tahu Thailand memang kita akui luar biasa.
Dan mereka pemainnya umur 28.
dua puluh tiga sekian lah kurang lebih
Bedanya 4-3 tahun.
Jadi insya Allah 3 tahun ke depan ini mereka sudah masuk kembali untuk bisa di pemain senior.
Insya Allah seperti Thailand sekarang.
Dan saya percaya itu karena proses itu berlanjut.
Dan Sinteyong mengatakan bahwa.
Ya Pak Risman bilang saya ini bukan pesulap.
Saya ini pelatih.
Sehingga harus ada proses, ada petapan dilakukan.
Baik yang dia sampaikan bahwa mental.
Dan lain sebagainya.
Saya percaya itu.
Kita bangga kepada timnas kita.
Dengan luar biasa bisa di leg kedua kemarin bisa memberikan apa yang terbaik ya.
Meskipun sekali lagi memang kita akui Thailand memang lebih di atas kita.
Tapi kita juga akhirnya bisa mengimbangi permainan pada leg kedua.
Sekali lagi kita bangga kepada timnas kita.
Dan saya tadi menjemput mereka.
Saya memberikan apresiasi dan saya hormat kepada mereka.
Termasuk pada pelatih Sinteyong.
Lagi-lagi patut diapresiasi, apalagi Indonesia ini sebelumnya sempat diremehkan begitu ya, Pak Iwan ya.
Nah, ini saya ke Mas Akmal sendiri.
Ini melihat prestasi Thailand yang lebih baik di atas kertas.
Apakah target jadi juara bagi timnas Indonesia ini adalah hal yang wajar begitu?
Tanggapan dari Mas Akmal bagaimana?
Ya, kalau di level Asia Tenggara kemudian kita targetkan juara itu merupakan hal yang sangat wajar.
PSSI menghargai.
Itu. Tapi kan timnas kita ini.
Ini kan lagi dalam sebuah proses menuju hasil atau menuju target yang diinginkan oleh masyarakat Indonesia semuanya.
Jadi proses ini butuh waktu menurut saya.
Dan yang saya lihat di Piala AFF kali ini adalah sebenarnya runner up ini adalah prestasi yang luar biasa buat timnas kita.
Kenapa luar biasa?
Karena yang pertama kita posisinya tidak diunggulkan.
Kita itu berada di slot 3 dalam undian.
Kemudian juga kita di bawah Malaysia.
Tapi kita kemudian bisa mengalahkan Malaysia dalam posisi unggulan ya.
Kemudian kita juga bisa menahan Vietnam.
Dan melawan Singapura.
Singapura jelas diunggulkan karena mereka tuan rumah.
Tapi kita kemudian bisa mengalahkan Singapura dan lolos ke final.
Nah, di final ini saya pikir juga perlu kita apresiasi.
Karena dalam waktu singkat, hanya dalam waktu 3 hari,
Shin Tae-yong misalnya bisa mengangkat mental para pemain setelah kalah 4-0.
Untuk kemudian bermain tampil lepas tanpa beban dan mampu bermain imbang 2-2 di laga terakhir.
Saya pikir prestasi ini.
Cukup lumayan buat timnas kita.
Dan kalau kita lihat runut ke belakang misalnya.
Kita nih SEA Games kemarin runner up juga.
Kemudian timnas putri kita lolos Piala Asia.
Tinggal yang terakhir sekarang misalnya Piala AFF kita runner up.
Nah, ini adalah prestasi yang kita raih di tengah problem-problem yang dihadapi oleh sepak bola kita.
Pandemi tidak bisa ada kompetisi.
Kemudian juga terbatasnya jumlah pemain yang boleh dipanggil oleh pelatih timnas.
Nah, hal-hal semacam ini menurut saya adalah problem-problem yang ke depannya akan dibenahi oleh PSSI.
Misalnya nanti 2022 banyak jadwal agenda kompetisi yang sangat padat buat timnas kita.
Misalnya Piala AFF U23 pada bulan Februari.
Kemudian juga kualifikasi Piala Asia 2023 pada bulan Juni.
Ada Asian Games.
Terakhir puncaknya ada Piala AFF lagi 2022.
Mungkin di sini adalah untuk tim nasional kita di Piala AFF 2022 akan menjadi titik puncak apa yang sedang digarap Shin Tae-yong saat ini untuk kemudian meraih hasil maksimal ke depan.
Yang paling penting saat ini adalah apa yang sudah dilakukan tetap oleh PSSI harus dievaluasi.
agar kemudian dua ribu dua puluh dua kita bisa jalan lebih maksimal untuk menggarap tim nas
Bisa jalan lebih maksimal untuk menggarap timnas.
Bagaimana misalnya ke depan Sintayong bisa berkoordinasi dan berkomunikasi dengan klub-klub untuk menyamakan visi.
Bagaimana membangun timnas, mulai dari misalnya soal fisik, soal teknik bermain dan sebagainya.
Kemudian yang kedua adalah bagaimana PSSI nanti mengatur jadwal sehingga kemudian tidak benturan kepentingan antara klub dengan timnas.
Sehingga target timnas yang dicanangkan oleh Pak Iwan nanti bisa tercapai dan bisa menghasilkan apa yang prestasi yang kita dambakan dan kita inginkan bersama-sama.
Oke, saya ke Pak Iwan lagi. Tanggapan Pak Iwan terkait dengan apa yang sudah disampaikan oleh Mas Akmal tadi bagaimana?
Terutama terkait dengan adanya harus ada evaluasi lalu perbaikan di sejumlah sisi begitu.
Tanggapan dari Pak Iwan sendiri bagaimana? Apakah memang masih banyak yang harus diperbaiki dari apa yang sudah kita lihat dari ajang Piala AFF yang berlangsung di Singapura kemarin?
Terima kasih Mas Akmal, nonton baru. Assalamualaikum.
Pertanyaannya cukup bagus. Jadi begini Mas, kita pasti harus melakukan evaluasi dalam setiap kegiatan ya.
Pun kalau menang pun kita lakukan. Kenapa?
Bisa menang dan bisa juara. Tentu ada hal-hal menonjol yang harus kita pertahankan dan kita tingkatkan.
Nah, ini meskipun kita runner up, kita tetap apresiasi, kita bangga, kita juga nanti akan melakukan evaluasi khusus dengan tim kepelatihan dengan Shin Tae-yong.
Karena tadi saya baru ketemu, langsung saya bahas juga AFF U23 di Kamboja tadi. Sudah keluar list nama juga.
Tapi kita akan teruskan nanti.
Dia kita kasih waktu 2-3 hari istirahat, baru kita akan zoom sama yang bersangkutan.
Tentunya pasti ya itu, karena ya, demikian untuk ke depan kita harus lebih baik dan lebih baik kan.
Kalau kita tidak evaluasi terhadap kegiatan itu, kita tidak pernah tahu apa kekurangan kita, apa kelebihan kita, dan lain sebagainya.
Tentunya yang lain adalah evaluasi berbenturannya kompetisi tingkat internasional AFF atau AFC nanti dengan kompetisi yang ada di dalam, yaitu Liga 1, Liga 2, khususnya Liga 1.
Memang kita akui karena kan kemarin COVID.
Dulu waktu 2020 awal tanggal 29 Februari sudah kick off.
Sehingga nanti sebelum November sudah selesai.
Sehingga kegiatan FIFA Matchday.
Atau mungkin lain sebab AFP.
Terutama itu kan di akhir tahun rata-rata.
Sehingga tidak berbenturan.
Maka pemain bisa diambil sesuai dengan harapan dari pelatih.
Nah, insya Allah nanti tahun depan mudah-mudahan izin tidak terlalu sulit lagi.
Kemarin 6 kali saya ngajukan izin ke pemerintah.
Ya baru diberikan izin 4 bulan ke belakang ini.
Kami sudah sampaikan ini penting pembinaan, penting kompetisi.
Ya kayak sekarang ini, ya begitu ada kegiatan.
Kalender AFF berbenturan.
Padahal mungkin ada pemain lain yang juga bagus juga.
Ya, jadi itu masukan yang betul.
Yang jelas nanti pemerintah sudah tahu pentingnya kompetisi ini digulirkan ya.
Mungkin mudah-mudahan tahun depan atau tahun sekarang ini kita pandemi menjadi endemi.
Itu lebih lancar lagi.
Kalau masih tetap, kita harap pemerintah tidak mengeluarkan izin.
Karena sudah tahu bahwa kita bisa melakukan itu.
Dengan prokes yang ketat terhadap kompetisi yang ada.
Tidak ada masalah, tidak ada klaster.
Supporter pun tidak masuk ke stadion.
Tidak perlu ada permasalahan, bisa nonton di TV.
Sekarang juga dicoba juga kemarin tertib juga supporter.
Jadi kalau kita tidak mencoba, ya kapan lagi kita lakukan.
Tapi insya Allah kompetisi nanti mungkin sesuai dengan kalender yang ada.
Baik persinggungan dengan Piala AFF atau lain sebagainya tidak akan terjadi lagi.
Demikian, terima kasih.
Berbicara soal kompetisi yang memang harus terus dilakukan.
Di Indonesia agar untuk melatih atlet-atlet ataupun para pemain tim nasional Indonesia.
Bagi Mas Akmal sendiri, seberapa pentingkah untuk adanya kompetisi khususnya di dalam negeri terkait dengan hal ini?
Apalagi kalau kita ketahui bersama bahwa beberapa waktu lalu juga sempat ada ramai pembicaraan soal adanya permainan skor dan lain sebagainya.
Ya, kompetisi adalah hal yang penting.
Saya selalu mengatakan bahwa timnas yang kuat.
Lahir dari dua hal.
Pertama adalah pembinaan yang benar, kemudian juga kompetisi yang sehat.
Nah, pembinaan ini ada ranah yang juga harus segera dibenahi oleh PSSI ke depan.
Mendorong klub-klub profesional untuk punya akademi-akademi yang membina dan juga mendidik para pemain-pemain muda.
Mulai dari usia 8 sampai kemudian usia elite pro 16.
18, 20, sehingga kemudian kita dapat dengan mudah mendapatkan bakat-bakat muda.
Yang bisa ditampilkan di timnas usia muda misalnya.
Nah, ini juga terkait misalnya pembinaan terkait dengan apa yang dicanangkan oleh Presiden Republik Indonesia.
Inpres nomor 3 tahun 2019 tentang percepatan pembangunan sepak bola Indonesia.
Ada di antaranya adalah bagaimana terkait infrastruktur lapangan dan juga pembangunan pembinaan usia muda dari level sekolah sekolah.
Semua digerakkan dari Sabang sampai Merauke, dari Miaga sampai Pulau Rote.
Sejatinya harus segera kemudian diaplikasikan di sepak bola kita untuk membantu PSSI.
Menteri Koordinator PMK dan Menpora sebagai ujung tombak dari Inpres ini.
Ke depan diharapkan bisa kemudian mendorong terciptanya sentra-sentra pembinaan sepak bola termasuk training center.
Yang dibutuhkan oleh sepak bola kita untuk membangun pemain-pemain muda kita menjadi potensi yang berkualitas di masa depan.
Itu yang pertama.
Yang kedua, kompetisi juga menjadi tugas PSSI ke depan.
Bagaimana membangun kompetisi yang sehat, yang kompetitif, yang profesional bermartabat.
Saya pikir dengan hadirnya banyak tokoh-tokoh baru di klub-klub sepak bola, ini merupakan angin segar perubahan sepak bola kita ke depan.
Yang diharapkan di bawah kepemimpinan Pak Iwan Muhammad Iriawan ini, sepak bola kita mampu mempunyai fondasi yang kuat.
Untuk setidaknya tadi disampaikan 5 tahun ke depan kita bisa menuai apa yang kita tanam saat ini.
Jadi yang penting saat ini adalah.
Bagaimana kemudian semua dijalankan dengan konsisten dan didukung penuh.
Terutama tadi saya katakan, Impres Percepatan Pembangunan Sepak Bola Nasional nomor 3 tahun 2019 ini harus menjadi penggerak utama untuk membangun sentra-sentra pembinaan di seluruh Indonesia.
Oke, tapi Mas Akmal belum menjawab pertanyaan saya terkait dengan kualitas dari kompetisi yang berlangsung di Indonesia.
Karena beberapa waktu lalu kan seperti kita ketahui ada informasi terkait dengan pengaturan.

Lalu ada kericuhan yang melibatkan wasit dan juga pemain.
Apakah Anda optimis bahwa kualitas kompetisi di Indonesia ini bisa lebih baik?
Ya, kita sebagai misalnya sebagai pemerhati sepak bola tetap harus mendorong dan mengkritik PSSI untuk tetap konsisten membangun sepak bola ini.
Misalnya soal pengaturan skor kita dorong untuk diungkap.
PSSI juga sudah melaporkan ini semua kepada kepolisian.
Misalnya kasus Perserang, kemudian kasus Liga 3.
Itu kemudian harus ada di PSSI.
Memakai lex sportiva, hukum sepak bola, family football.
Tapi kemudian kalau ada ranah pidananya harus didorong ke sana.
Dan kita akan terus dorong ke sana untuk perbaikan-perbaikan itu.
Jadi sepak bola kita ini, kompetisi kita ke depan harus sehat.
Kalau kemudian ada permasalahan, ya kita harus ingatkan bahwa permasalahan ini tidak boleh berulang.
Karena kolam yang kotor akan merusak bibit-bibit muda kita yang bagus itu.
Yang kedua, misalnya tadi dikatakan soal wasit dan sebagainya.
Kita sarankan ke PSSI untuk segera melakukan penyegaran-penyegaran wasit.
Apakah mungkin ke depan misalnya pakai wasit kelima.
Dan ini katanya mau dilakukan oleh PSSI di putaran kedua akan menggunakan wasit tambahan, wasit kelima.
Yang akan membantu agar tidak lagi terjadi kesalahan-kesalahan yang dilakukan oleh wasit.
Mungkin ke depannya setelah itu ada lain teknologi.
Depannya lagi yang lebih besar adalah adanya VAR.

jadi pssi tetap menjaga
terima kasih pak iwan
berjalan jalan berjalan jalan berjalan jalan berjalan jalan berjalan jalan berjalan jalan
Tetap menjalankan program.
Dan kita sebagai pemerhati sepak bola punya tanggung jawab juga untuk mendorong ini semua berjalan.
Di jalur yang benar, yang lurus.
Oke, ke Pak Iwan.
Pak Iwan, bagaimana komentar dari Pak Iwan terkait dengan kualitas dari kompetisi yang
Berlangsung di Indonesia.
Apalagi seperti yang tadi sudah saya katakan bahwa beberapa waktu lalu juga sempat ramai.
Terkait dengan adanya informasi permainan skor dan lain sebagainya, Pak Iwan.
Terima kasih ya.
Saya kira kita terus melakukan pembenahan makin baik, makin baik.
Wasit kita tingkatkan kesejahteraannya itu 3,5 juta sekali main.
Saya naikin 5 juta, juta setengah, sekarang udah 10 juta.
Luar biasa kan.
Kemudian penyegaran kita lakukan.
Kalau dalam perjalanannya Liga 1 terjadi wasit yang memimpin tidak maksimal.
Kita ini berhenti 537 hari loh.
Wasit itu tidak main 3 bulan tuh udah demam lapangan. Ya.
Itu tanyakan ke wasit itu terasa.
Tapi kan terus kita lakukan perbaikan-perbaikan.
Yang kira-kira human error kita lakukan komisi wasit ya untuk menghukumnya.
Kalau memang terjadi ada unsur pidana pasti kita dorong ya.
Terus kemudian ada indikasi match fixing, jangan dijustifikasi semua komite.
Mas, awas saya nggak salah ya.
Itu kebetulan ada di Liga 2 kemarin PS Serang.
Kita lakukan itu ada ranah di PSSI kalau Liga 2 itu.
Bukan komisi disiplin dihukum.
Tapi ada indikasi siapa percobaan menyuap, kita tidak bisa nyangkau ke sana.
Kita serahkan ke polisi.
Nah, kalau kita nutup mata mungkin tidak kita serahkan.
Tapi saya ingin terbuka.
Kemudian ada juga di Liga 3 di Jawa Timur.
Ada indikasi ini.
Ya ternyata yang sementara terindikasi ya maling teriak maling.
Itu juga orangnya yang berteriak bahwa ada Max Pick.
Dia pelakunya sementara ini.
Sudah dalam indikasi penyidikan gitu.
Itu yang menjadi permasalahan sebetulnya.
Nah, ini kita dorong itu.
Kita berikan pendampingan supervisi agar.
Komdisnya Jawa Timur mengawal ini.
Dan kami sudah koordinasi dengan wilayah Polisian Jawa Timur dan Kapolda.
Agar ini betul-betul bisa ditelusuri sampai.
Betul ke akar-akarnya.
Jadi jangan dijustifikasi.
Semuanya ada matchmaking.
Pasti saya akan basmi.
Pemerhati sepak bola.
Kasih informasi kepada kita.
Sampaikan nih belakangnya ini.
Pak Sakpal harus vokal kepada mereka yang sekarang terindikasi bermain.
Yang teriak di salah satu media TV bahwa.
Oh, ini terjadi ini.
Padahal dia pemainnya itu.
Kan harus Mas Akmal teriak.
Ya, terima kasih.
Tapi Pak Iwan.
Cara mencegahnya sendiri seperti apa?
Kalau tadi itu bagaimana kalau misalnya sudah terjadi begitu.
Untuk melakukan pelaporan dan lain sebagainya.
Tetapi agar hal ini tidak terulang kembali ke depannya.
Apakah hanya dengan mensejahterakan
Salah satunya mensejahterakan wasit dan lain sebagainya.
Kan mereka kan ada.
Indikasi match fixing itu pemain.
Ya, coba nanti Pak Akmal selusuri.
Kenapa Serang tuh bisa terjadi gini?
Bagaimana kesejahteraan pemain tersebut.
Tolong telusuri coba ya.
Jadi jangan hanya kemudian komentar.
Di kita wah ini belum bagus kompetisinya.
Tapi Pak Akmal selaku pemerhati sepak bola ditelusuri.
Kenapa sih kamu kok bisa pengen disuap sih?
Gampang kok tinggal telepon mereka.
Mereka akan cerita gitu.
Nah, mungkin kesejahteraan tentu menjadi utama.
Itu masjid tadi oke.
Itu urusan saya.
Tapi kalau pemain tuh.
Ada di klub.
Ya, klub harus betul-betul bisa memanage yang baik.
Para pemainnya gitu.
Sehingga tidak ada.
Didekati oleh kelompok tertentu.
Orang tertentu untuk menyuap.
Kemudian mengatur permainan.
Membuat kalah lain sebagainya.
Nah, itu ada di klub yang terus menerus.
Kita juga sampaikan.
Klub harus berbuat.
Memanajemen yang baik.
Mempunyai sponsor yang bagus.
Kesejahteraan yang baik.
Kalau represifnya saya sampaikan tadi.
Siapa pun yang terlibat.
Kalau itu memang di luar.
Ke pihak pidana kepolisian.
Termasuk ada indikasi siapa pun.
Yang ada di sekitar federasi.
Kasih tahu kita.
Kita dorong ke kepolisian.
Siapa yang bermain bermain.
Jadi Pak Akmal mau bantu saya lah.
Bang Raymond speaking itu. Ya.
Tentunya sama-sama kita menantikan.
Dan juga kita berharap agar.
Persepak bolaan di Indonesia ini semakin baik.
Saya juga akan bertanya.
terkait dengan kiprah dari sini
Sintayong ini sendiri.
Anda jangan ke mana mana terlebih dahulu.
Karena CNN Indonesia Newscast akan segera kembali.
Tetaplah bersama kami.
Terima kasih Anda masih bersama kami.
Dan masih bersama saya.
Ada Ketua Umum PSSI.
Ada Pak Muhammad Iryawan.
Ada pengamat sepak bola nasional.
Mas Akmal Marhali.
Pak Iwan terlebih dahulu ini.
Sebelum saya bertanya.
Terkait dengan kiprah dari Shin Tae-yong ini.
Ada yang mengganjal.
Bagi para penonton nih, Pak Iwan.
Terkait dengan posisi striker yang ada di timnas.
Ini kan cukup jadi perhatian juga.
Apakah Anda setuju ini?
Indonesia kekurangan striker berkualitas.
Karena klub-klub di Indonesia ini.
Lebih mempercayakan posisi striker.
Kepada pemain asing ini, Pak Iwan?
Saya setuju itu. Memang kita harus evaluasi karena kita tidak punya striker. Ya.
Sesaat nanti kita akan berdiskusi dengan Shin Tae-yong.
Kita harus menyiapkan itu dan memang dari beberapa klub itu beberapa striker di-hire oleh pemain asing.
Besok itu menjadi evaluasi kami nanti untuk kita mempersiapkan striker siapa yang akan dipasang oleh Shin Tae-yong.
Karena sekali lagi hak untuk pemain, kemudian komposisinya, kemudian pola permainan, strategi itu kami serahkan sepenuhnya kepada pelatih Shin Tae-yong.
Ya, tapi yang bersangkutan saya berikan kekuasaan penuh untuk melatih semuanya.
Kita mempersiapkan apa yang dia minta, ya, sarana prasarana, apa lain sebagainya.
Apa namanya, logistiknya, kemudian akomodasinya.
Saya siapkan semua. Jadi Shin Tae-yong tinggal fokus kepada pelatih, pemain saja. Sehingga.
Nantinya kita serahkan ke yang bersangkutan karena kita beli waktu istirahat sebentar. Nanti mungkin.
Setelah istirahat kita akan lakukan Zoom meeting karena mereka masih karantina.
Jadi kita sepakat bahwa striker kita memang minim dan hampir dikatakan tidak ada lagi. Sepakat, Mas. Tapi berkaitan dengan kualitas yang dimiliki oleh pemain.
Indonesia sendiri terkait dengan striker ini, apa yang menjadi alasan?

Ini saya yakin dia akan menemukan bahkan bisa memoles untuk striker dari kita yang nanti akan disimpan di timnas.
Kita ke depan, baik mudah-mudahan dalam waktu dekat ini AFF 23.
Tapi paling tidak seperti Mas Ambal katakan, depan kita ada AFF 2022 di ujung tahun seperti sekarang Desember ya. Bahkan saya sudah mengusulkan kemarin ke AFF, mudah-mudahan kita menjadi tuan rumah. Tapi ini ada prosesnya tentunya. Kemudian ada juga SEA Games yang tempo hari kita.
Ada. Kemudian kegiatan lainnya yang tentunya ini dipersiapkan dan matang oleh pelatih, oleh federasi, sehingga nantinya menghasilkan seperti Mas Ahmad sampaikan. Ya mudah-mudahan dalam AFF 2022 nanti ini udah matang semua pemain.
Indonesia ini masih belum mumpuni begitu bila dibandingkan dengan pemain-pemain asing.
Kalau bicara potensi, kita punya potensi besar.
Cuma permasalahannya jam terbang yang belum diberikan oleh klub-klub.
Nah, ini mungkin nanti ada kebijakan dari PSSI.
Bagaimana 2022 misalnya pemain-pemain striker-striker kita diberikan jam terbang lebih di klub.
Baik di Liga 1 maupun Liga 2.
Untuk kemudian mengasah kemampuannya.
Saya pikir kebijakan dari PSSI ini nanti ke depan penting.
Apalagi kalau kemudian Shin Tae-yong bisa berkomunikasi langsung dengan pelatih-pelatih di klub.
Bahwa penting saat ini untuk mencari striker tim nasional yang kuat, yang tajam.
Untuk kepentingan tim nasional.
Sehingga kemudian misalnya klub-klub bersepakat.
Beri kesempatan striker-striker kita untuk bisa tampil di kompetisi Liga 1 misalnya.
Nah, ini tentu terkait dengan kebijakan.
Dan saya pikir banyak kita punya potensi-potensi striker yang cukup potensial.
Kayak Revatari, kemudian Hanis Sagara, ada Dimas Derajat dan sebagainya.
Memang sekarang eranya adalah era generasi baru timnas kita gitu.
Sehingga kemudian butuh proses untuk kemudian mendapatkan apa yang puzzle-puzzle yang masih kosong.
Untuk didapatkan hasil yang maksimal.
Dan ini saya pikir penting. Yang kedua adalah.
Yang tidak kalah penting bagaimana kemudian para pemain kita juga.
Tidak selalu berada di zona nyaman.
Resah, gelisah untuk tidak tampil misalnya.
Ada perasaan gelisah tidak tampil.
Jangan kemudian berada di zona nyaman.
Udah membela klub, udah digaji dan sebagainya.
Yang penting gajian tiap bulan.
Sehingga kemudian tidak punya upaya yang kuat untuk meningkatkan kualitas dan kemampuan.
Jadi bersaing dengan striker asing juga sebenarnya merupakan salah satu tugas dari pemain-pemain kita.
Untuk bisa mendapatkan striker-striker bagus.
Dan saya pikir ke depan ini mungkin akan jadi catatan oleh PSSI.
Tadi katakan oleh Pak Iwan bahwa kita minim striker.
Maka perlu ada kebijakan untuk mendorong klub-klub menciptakan striker-striker baru.
Buat tim nasional. Oke.
Pak Iwan, apa betul tidak ada kesempatan untuk bisa menjadi seorang striker ini bagi pemain Indonesia?
Karena biasanya kan memang butuh seperti ibaratnya.
Kompetisi-kompetisi harus dipaksa begitu.
Untuk bisa mempunyai skill yang mumpuni.
Apa kesempatan itu tidak diberikan untuk pemain pemain asli Indonesia?
Saya pikir tidak ya.
Tinggal nunggu waktu saja, seperti Mas Amal sampaikan.
Masa mereka ada tempat kita di klub-klub.
Yang nantinya mungkin akan ke timnas kan.
Ya, keterima. Jadi tinggal menunggu waktu saja.
Dan akan menyimpan pemain striker yang akan ditempatkan atau di hire di timnas kita ya. Nah, ini.
Pak Iwan, ini sejumlah pemain yang digadang-gadang akan menjadi andalan Shin Tae-yong ini kan.
Khususnya di Piala AFF seperti Ryuji Utomo dan Syahrian Abimanyu.
Malah sering tidak masuk line up pemain.
Apakah Anda punya informasi mengenai hal ini?
Shin Tae-yong ini cepat sekali membuat perubahan ya.
Kami nanti akan, kemarin tidak, saya tidak mau ganggu.
Tentunya ini catatan kami juga nih.
Kan biasanya yang kapten tapi dimainkannya pasti di sesi kedua ya.
Kemudian kita pikir Erja tidak dimainkan kembali karena tumpul.
Jadi dinaikkan kembali.
Oleh sebab itu ini akan saya jawab nanti setelah saya melakukan evaluasi dan Sinteyong.
Berkaitan dengan masalah Rizky Utomo dan Karya Abimanyu ya.
Nah, ini saya sampaikan Mas, boleh nanti kita diskusi lagi atau ada kegiatan Zoom, live Zoom ini ya.
Oke, oke. Saya ke Mas Akmal lagi.
Mas Akmal, mungkin ada harapan yang ingin disampaikan khususnya terkait dengan kepemimpinan dari Shin Tae-yong dalam melatih timnas Indonesia.
Yang tentunya akan bertanding di ajang-ajang selanjutnya.
Ya, saya pikir Shin Tae-yong sudah banyak memberikan pelajaran buat sepak bola kita ya.
Bagaimana dia mencoba membongkar borok-borok sepak bola kita misalnya.
Pertama soal nutrisi.
Kemudian soal fisik.
Kemudian juga soal bagaimana IQ pemain.
Sampai kemudian terakhir teknik dasar pemain kita yang perlu banyak pembenahan.
Artinya ini semua sudah dibongkar untuk kemudian dicarikan solusi bersama sama.
dengan fedra dan juga dengan sintayong ya
Yang kedua, kita ini dari tahun 1996 misalnya sampai sekarang.
Itu sudah 25 kali ganti pelatih.
Artinya setiap tahun itu satu pelatih bergantian.
Dan sekarang saya pikir Shin Tae-yong punya kontrak jangka panjang.
Dan ini akan bisa menjadi dasar untuk membangun fondasi tim nasional kita yang kuat ke depannya.
Seperti misalnya di Vietnam ada Park Hang Seo yang cukup lama bertahan.
Kita punya Sintayong yang sampai ditargetkan oleh PSSI.
Misalnya untuk Piala Dunia U21 2023 nanti.
Ada jangka waktu yang panjang yang dia juga bisa untuk melakukan banyak hal di sepak bola kita.
Benar tadi kata Pak Iwan, saya setuju bahwa urusan teknik itu urusan pelatih.
Kita juga tidak bisa intervensi.
Kalau kemudian pengamat misalnya seperti saya, kok nggak bisa main, nggak bisa.
Tapi Sintayong pasti punya alasan tertentu ketika dia tidak memainkan seorang pemain.
Mungkin masalah psikologi, mungkin masalah strategi.
Dan banyak hal yang bisa jadi pertimbangan.
Dan tugas kita adalah mendorong bagaimana kemudian program-program Sintayong.
Ini bisa bersinergi dengan apa yang direncanakan oleh PSSI.
Yang tentunya target-target ke depan yang dicanangkan oleh Ketua Umum PSSI bisa tercapai.
Termasuk dahaga prestasi masyarakat sepak bola Indonesia ini bisa diwujudkan.
Tidaknya misalnya di 2022 dengan banyaknya agenda kompetisi turnamen yang diikuti.
Adalah satu atau dua turnamen yang kita bisa kemudian meraih hasil maksimal.
oke tentunya itu adalah hal yang harus kita lakukan untuk membangun sintayong ini
Yang baik, harapan yang bagus juga tentu akan diungkapkan oleh Pak Iwan sendiri.
Tetapi saya cukup penasaran dengan respon Pak Iwan terkait dengan apa yang sudah.
Apa ya, bisa menjadi evaluasi begitu apa yang dilakukan oleh panitia di Piala AFF 2000.
Yang berlangsung di Singapura terkait dengan makanan dan juga soal aturan bubble ini.
Apa respon Pak Iwan dan juga harapan ke depannya?
Makanan menjadi ramai begitu Sinteyong menyampaikan ada di kotak ya.
Memang ini aturan yang dikeluarkan AFC semua memakai itu.
Tapi memang dirasakan kurang pas Coach Shin Tae-yong.
Kami langsung bergerak, mengkontak manajer tim di sana ada Pak Marji, kemudian saya telepon Evan Dimas.
Tapi apa yang merasa kurang.
Menurut dia ya sudah cukup ya, tapi memang mungkin cara penyajiannya yang kurang pas ya.
Jadi memang ada makanan tambahan dari teman-teman, dari manajer, dari direktur teknik membelikan.
Apalagi juga duta besar kita di Singapura, Pak Suryatomo, membantu sekali. Terima kasih kami.
Jadi sudah terpenuhi kalau memang secara penyajian memang mungkin dirasakan kurang oleh Shin Tae-yong.
Karena mungkin tidak pas memakai kotak, mungkin ada yang lebih bagus mungkin menurut Shin Tae-yong begitu.
Dan aturan bubble juga semoga tidak terulang kembali ya Pak Iwan.
Nah, ya betul. Yang kedua adalah tempat anak-anak menginap di Hotel Orchard.
Satukan dengan pengunjung yang lain.
Kita bubble, mereka bisa keliaran gitu.
Kan ini berbahaya sebetulnya ya.
Kalau mau ditaruh di satu hotel yang dulu tidak ada pengunjung yang lain atau tidak ada yang datang.
Yang berikut adalah dirasakan adalah.
Dapat bermain.
Yang bisa bermain seperti Evan Bagot CS tidak boleh tadi malam sebelum bertanding tiba-tiba oleh mereka.
Ini menjadi kaget karena memang mereka sudah didenda oleh AFF.
Larang lagi, kenapa tanggal 29 dia bisa main, sekarang tidak main, itu menjadi protes bagi kami.
Baik secara tertulis kepada AFF dan rencana kami akan menulis surat ke FIFA untuk menanyakan kenapa ini kok jarang tiba-tiba.
Pemerintah Singapura itu terus terang merugikan kami ya dan.
Pak Sekjen misalnya sudah melakukan hal ini ya.
Baik, Pak Iwan, terima kasih sudah berbincang dengan kami malam ini dan juga Mas Akmal.
Semoga apa yang menjadi harapan kita, tujuan kita ke depan bisa tercapai dan juga bisa lebih baik lagi.
Terima kasih dan salam sehat selalu Pak Iwan dan juga Mas Akmal.